Menjelang Hari Raya Idul Adha,
Hijriah, Presiden Joko Widodo mengunjungi Pasar Palmerah, Jakarta Pusat pada Senin.
Untuk meninjau harga bahan pangan.
Menurut Presiden, hampir semua bahan pangan hari ini harganya stabil.
Hanya harga ayam yang mengalami kenaikan cukup signifikan.
Dari Rp30.000 per kilogram menjadi Rp50.000 per kilogram.
Jokowi menyatakan pihaknya akan mengecek dan menjamin pasokan daging ayam aman.
Biasanya di harga 30, 32 ini sudah mencapai 50.
Akan saya cek, mungkin ada problem di suplainya, di pasokannya.
Ya mungkin juga, tapi naiknya terlalu tinggi dari 30, 32 ke 50 itu tinggi banget.
Di Pasar Pamanukan, Subang, Jawa Barat.
Daging ayam kembali dijual di pasaran.
Namun pedagang mengaku pasokan ayam masih belum sepenuhnya lancar.
Imbas aksi mogok dari para pengusaha ayam potong.
Yang menolak memasok ke pasar akibat mahalnya pembelian dari kandang.
Mereka berjualan memanfaatkan stok yang belum sempat terjual.
Namun, harga jual terpaksa dinaikkan menjadi Rp45.000 dari sebelumnya Rp40.000 per kilogram.
Cuma mau gimana lagi kan karena kebutuhan.
Sebenarnya saya juga jualan juga udah.
Bingung gitu dengan harga segini. Nah, ini.
Mau nggak mau ya terpaksa kita jualan lah untuk menutupi kebutuhan sehari-hari, Bang. Ini.
Baik pembeli maupun penjual berharap agar harga daging ayam dapat segera kembali turun.
Tim Liputan CNN Indonesia.